Penggunaan media sosial yang semakin masif menjadi kesempatan bagi pelaku bisnis.
Memanfaatkan endorsement sebagai bentuk pemasaran digital.
Perhatikan serba-serbi endorsement berikut ini agar promosi produk dan jasa lancar.
Dan mampu meningkatkan penjualan.
Aku sih lihat beberapa aspek dari ya gimana orang itu influence kita.
Yang pertama tuh lihat barangnya dulu, bagus apa enggak kualitasnya.
Kebetulan yang endorse-nya tuh kayak kelihatan kece gitu kan. Ya udah dicoba gitu.
Nah, yang pertama yang saya lihat itu adalah cara mereka memberikan.
Apa kasih tahu gitu kan, ini apa gitu, terus gunanya untuk apa.
Terus sama selain itu saya selalu ngecek reviewannya.
Kalau emang bagus, ratingnya bagus, saya akan membelinya, saya akan mencobanya gitu.
Endorsement yang artinya pemberian dukungan merupakan kegiatan.
Suatu barang atau jasa oleh pihak lain melalui media sosial.
Figur publik, selebritas, selebgram atau influencer diharapkan dapat mempengaruhi calon konsumen.
Untuk membeli barang atau jasa yang digunakan atau diakui mereka.
Endorsement dapat dilakukan dengan sistem berbayar maupun tidak berbayar sesuai dengan kesepakatan.
Iklan dengan metode endorsement tergolong digital marketing dan sudah menjadi tren dalam 10 tahun terakhir.
Pengamat pemasaran Hermawan Kartajaya mengatakan perilaku berbelanja seseorang dinamis.
Sehingga perlu dipahami konsep marketing 5A, yaitu awareness, appeal, ask, act, dan advocate.
Meski kekinian, Hermawan menyarankan agar pemilik bisnis tetap menerapkan strategi dasar pemasaran.
Yaitu STP, yakni segmentasi, targeting, dan positioning sebelum memutuskan menggunakan metode endorsement.
Karena selain mahal, promosi endorsement membuat kompetisi menjadi tidak terbatas dengan merek serupa. Jangan asal followernya banyak.
Itu cuma bisa create awareness, dan awareness itu A1 itu tidak akan jalan ke AA berikutnya kalau dia tidak menghasilkan appealing. Appealing itu kan menarik. Menarik itu dari apa?
pertama pilih sosok yang sesuai dengan pangsa pasar produk atau jasa anda
Ada sejumlah faktor yang harus diperhatikan agar promosi lancar dan penjualan meningkat. Pertama, pilih sosok yang sesuai dengan pangsa.

Lalu, tinjau engagement rate, yaitu metrik untuk mengukur interaksi audiens terhadap konten sosok tersebut.
Selanjutnya, perhatikan tarif endorsement karena nilainya tergantung dari jumlah follower dan engagement rate sosok yang Anda pilih.
Kemudian sesuaikan anggaran yang dimiliki dengan target yang ingin dicapai bisnis Anda.
Desi Aritonang, Wahyu Ramadan, Jakarta.